Apaan sih? Eh, Bu, Ibu suka atau nggak suka, Ibu itu nggak berhak ngelarang Erna pacaran dengan
Siapa pun, termasuk sama Lukman. Oh ya, nih Rp500.000 tadi dikasih sama Lukman. Ibu nggak gampang.
Buat kamu. Aduh, nggak usah. Ambil aja. Aduh, jadi nggak enak nih. Makasih ya. Kalau gitu aku pulang dulu ya.
Kak, kayaknya hubungan kakak sama Erna lebih dari sekedar teman ya? Kalau emang benar kenapa?
Erna cantik, menarik. Kak, Erna itu tipe cewek yang suka morotin duit orang, pengeretan. Istilah lainnya, dia sengaja.
Dasar cinta, tapi ingin mendapatkan kekayaan dari kakak. Setelah dia puas,
Kota sih, Kak. Korbannya itu udah banyak. Terakhir Firman, belum lama ini dia diputusin. Alah, itu kan menurut pandangan kamu aja. Pokoknya aku nggak.
Ini berkat susuk pengasihan dari Nyi.
Lukman yang baru aja namatin kuliahnya.
Di luar kota itu udah takluk di hadapan gue.
Besok besok dan seterusnya harus lebih banyak dong.
Senyum-senyum sendiri. Udah gila ya, ngaco loh. Ngomong apaan sih? Gue itu baru dapet duit nih. 300.
Dari Lukman. Erna, Erna, baru dapat segitu aja.
Nih, lihat. Pemberian dari cowok gue. Kemarin dia beliin gue waktu ke kota. Harganya 4 juta R. Uang 300 ribu lu itu.
Ada apa-apanya, tahu nggak? HP ini.
Cuma sebagian kecil yang lo tahu. Cowok gue sih nggak pelit. Apa pun yang gue minta.
Pasti dibeliin. Maklum lah, bokapnya kan orang kaya. Lo tuh gak level, tau gak?
Dasar pengeretan.
Apa bedanya gue sama lo, Erna? Cuman lo toh nggak seberuntung gue. Dari
Tony, gue udah dapet TV, HP, terus motor.
Nggak tahu deh, ntar dapat apa lagi.
Kamu yakin ingin mengulangi teman kamu ini?
Saya ingin laki-laki itu meninggalkan dia.
Besok kamu akan tahu apa yang terjadi pada teman kamu itu.
Kalau gitu saya permisi.
Pokoknya hubungan kita sudah berakhir.
Gue udah bosan pacaran sama lu.
Kenapa sih kamu tiba-tiba ngotot putus kayak gini dari aku, hah?
Karena dari kemarin kamu masih baik sama aku.
Kamu udah punya gandeng yang lain ya?
Eh, denger ya.
Gua mau punya gandengan lain kek.
Mau enggak kek, itu urusan gua, bukan urusan lu.
Yang penting mulai hari ini.
Gua bukan pacar lo.
Tony, buka. Tony.
lo udah pindah ke tempat ini
Tidak terhormat ya?
Kasian deh. Pasti lo sedih banget.
ini bukan untukmu
Secepatnya. Oh, masa sih? Oh iya, ada tuh namanya Engko Acong. Dia punya pabrik batako. Duda lagi. Terus.
Umurnya 60 tahun. Pasti lo mau deh gua kenalin ya. Kenapa enggak? Yang gue incer kan bukan orangnya.
Tapi hartanya, tahu loh. Terserah. Apa ada yang salah ya dengan cincin jimat ini? Waktu bersama
Roy dan Herman gak ada masalah. Gue yang mutusin mereka.
Aneh, pasti ada yang gak beres.
Siapa yang naruh lumpur ini di ember ya?
Erna, buat apa lumpur-lumpur ini di ember, Erna? Ibu, mau aja sih lumpur ini.
Itu mau aku apain itu terserah aku. Yang penting ibu pergi. Sana masuk, masuk.
Sih? Eh, Bu, ibu suka atau nggak suka, ibu itu nggak berhak ngelarang.
Pacaran dengan siapa pun, termasuk sama Lukman.
Ngedapetin uang sebanyak ini?
Bukan ini yang diharapkan ibu, nak.
Bukan ini, Nak, bukan.